Tapi syukurlah, Kamila bisa percaya sama saya. Dia percaya kalau saya adalah Fadil, jadi dia nggak curiga lagi. Iya, Tante. Iya. Ya Allah, ampuni hamba yang

Lagian apa kalian tega?
Meninggalkan ibu sendirian di rumah.
Ingat ya, kalian jangan.
Menyusul Kamila sama Fadil ke sana.
Kamu jangan mondar mandir aja dong.
Aku juga nggak tenang nih.
Bagaimana kalau Edo benar-benar mendengar
Dan dia datang ke sana.
Dan membuka kedok Taufan.
Dan dia bicara itu di depan Kamila.
Iya, Riz, aku juga cemas.
Kalau sampai rahasia ini terbongkar sama Kamila,
Kamila pasti akan merasa disakiti.
Karena merasa dibohongin.
Dan dia akan menyalahkan kita.
Dan merahasiakannya dari dia.
Syukurlah kalau gitu.
Handphone kamu di loudspeaker. Kamila ada deket kamu.
Enggak, Ma. Dan iya, ada Kamila di sini.
Kalau gitu kamu menjauhi dari Kamila.
Karena saya nggak mau Kamila jadi curiga terima telepon dari saya.
Mama bilang kalau.
Sini biar Mila aja yang bicara. Mila.
Saya mau tanya, apa Edo sudah datang?
Kok Mama tahu Edo datang ke sini?
Kok Mama tahu Edo datang ke sini, Ma?
Iya, Mama tahu dari eyang kamu.
Memangnya kamu ketemu sama Edo?
Iya, Ma, Kamila udah ketemu sama Edo.
Dan tadi juga.
Edo udah sempat ngomong sama Kamila.
Edo bilang kalau Kak Taufan sedang menyamar menjadi Kak Fadil.
Edo bilang seperti itu, sayang?
Dan Kamila sangat marah sama Kak Fadil.
Terus kamu percaya sama omongan Edo?
karena ternyata kak fadil bisa memberikan buku ini ke edo
tapi edo tidak tahu
tapi edo tidak tahu
tapi edo tidak tahu
tapi edo tidak tahu
tapi edo tidak tahu
Aja.
tapi edo tidak tahu
Karena ternyata Kak Fadil bisa memberikan bukti yang kuat untuk Kamila.
Kalau Kak Fadil ini memang benar Kak Fadil.
Oh, syukurlah kalau begitu sayang, Mama senang dengarnya.
Mama takut Edo itu mengganggu kebahagiaan kalian sama Fadil.
Kalau gitu bisa kasih handphonenya ke tak.
Nih Kak, mau bicara lagi.
Tovan, bisa kamu ceritakan kejadian hari ini selengkapnya sama saya?
Tapi tolong, jangan sampai Kamila dengar.
Apa, Mah? Suara putus-putus.
Mama sebentar, Ma, sebentar.
Mila, aku angkat teleponnya di luar dulu ya. Soalnya ini sinyalnya jelek di sini.
Tadi perasaan aku waktu mama ngomong sama aku sinyalnya bagus-bagus aja.
Kok nggak putus-putus?
Jujur, saya heran. Kenapa Edo bisa sampai tahu tentang masalah ini?
Iya, Van. Sepertinya Edo tadi tuh mencuri dengar pembicaraan saya, Haris, dan Effendi.
Waktu ketika kami lagi menjenguk Fadil. Maaf ya, Tovan, kamu pasti cemas sekali ya.
Iya Bu, saya sangat panik. Saya takut kalau Kamila tahu tentang penyamaran saya ini.
Saya takut kalau sampai Kamila marah besar. Tapi syukurlah, Kamila bisa percaya.
Ampuni hamba yang telah mencurigai suami hamba sendiri.
Seharusnya hamba bisa percaya pada semua omongannya.
Suami hamba itu tidak seburuk seperti apa yang hamba pikirkan selama ini.
Mudah-mudahan kamu senang di dalam sini ya, Nak.
Kamu habis dapat hadiah yang sangat istimewa dari papa kamu.
Itu adalah tanda.
Pembuktian kalau papa sangat menyayangi kamu.
Dan juga mama.
Mila, aku tuh serius, Mila.
Dia ini bukan Fadil.
Dia bukan suami kamu.
Yang sengaja melakukan semua ini untuk menipu kamu.
Apa sih?
Bawa ke tempat tidur. Mila.
Kamu pesan makanan ini untuk.
bawa ke tempat itu
bawa ke tempat itu
Fadil, kamu Kak Fadil.
Kak Fadil.
Masih ingat.
Kak Fadil masih ingat apa yang Kamila idamkan selain sop buah ini, Kak?
Kak Fadil masih ingat.
Iya, Kak Berkat.
iya kak burger
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.